Petugas Satuan Reserse Narkotika Polres Metro Jakarta Barat menangkap Lucinta Luna dengan tiga orang rekannya di apartemen Thamrin City Selasa pagi.
Dari keempatnya, petugas menyita 3 butir ekstasi, 5 butir pil Riklona, dan 7 butir pil tramadol sebagai barang bukti.
Menurut polisi, setelah dilakukan tes urin, artis transgender yang sebelumnya bernama asli Muhammad Fatah dan ketiga rekannya dinyatakan positif mengkonsumsi obat-obatan psikotropika.
Polisi telah mengantongi identitas bandar yang memasok narkotika dan pil psikotropika ke Lucinta dan rekannya.
Hingga saat ini pihak kepolisian masih melakukan pemeriksaan terhadap Lucinta Luna dan tiga rekannya. Mahardika Prakasa Satya, Jakarta.